Jumat sore Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Widodo.
Bermain bersama anak-anak halaman di halaman Istana Merdeka.
Dan kegiatan ini menjadi bagian dari kampanye Jam Main Kita.
Yang diluncurkan oleh Presiden Jokowi.
Agar anak-anak mempopulerkan kembali permainan-permainan tradisional.
Ratusan anak mendatangi Istana Merdeka pada Jumat sore.
Selain bertemu Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Widodo,
Anak-anak ini juga bermain aneka permainan tradisional.
Di halaman belakang Istana Merdeka.
Anak-anak dari Distrik Agats, Papua.
Membawakan tarian tradisional di hadapan Presiden.
Tarian ini berjudul Bun Bajiwa.
Yang menceritakan kesedihan ditinggalkan orang tua.
Namun sebelum meninggal, kedua orang tua berpesan.
Agar sang anak tetap rajin belajar.
Tidak berputus asa dan tetap bersemangat dalam keterbatasan.
Presiden Joko Widodo mengajak anak
istana merdeka dan ibu negara iryana widodo
Untuk rajin belajar, beribadah, dan berolahraga.
Presiden juga meminta anak-anak tidak cuma bermain gawai,
Tapi juga melakukan aktivitas fisik.
Seperti bermain permainan tradisional.
Permainan tradisional bisa melatih kerjasama.
Dan membuat anak belajar menghargai perbedaan.
Anak-anak, saya ingin berpesan kepada anak-anak.
Anak-anak harus belajar ya, belajar yang giat ya.
Setuju enggak kita harus belajar giat?
Dan anak-anak, yang kedua, anak-anak harus selalu beribadah.
Sembahyang yang baik, setuju enggak?
Presiden Jokowi, Iriana Widodo, dan sejumlah menteri pun
Ikut bermain bersama anak-anak.
Kampanye Jam Main Kita dan mempopulerkan kembali.
Permainan tradisional ini dilakukan dalam rangka
Hari Pendidikan Nasional.
Ketua Umum Lembaga Perlindungan Anak Indonesia.
Seto Mulyadi berharap jam main kita dan permainan tradisional.
Diterapkan dalam kurikulum pendidikan.
Nesia Megawati, Jakarta.